Biar kalau ada kejadian kayak gini lagi, biar gampang, ya.
Usah, Mas. Walaupun aku nggak punya handphone, buktinya Fatimah masih bisa hubungin Mas. Fatimah, Fatimah, kamu tuh orangnya keras kepala banget ya. Ya udah, sekarang aku antar kamu pulang ya. Non Fatimah, maaf kalau saya nggak nepatin janji saya. Dong, Makin. Ini kan daerah bebas ngetap kan? Angkot yang sebelah cowok, cewek. Mas Dewa. Perempuan yang di sebelah aku itu teman satu kantor aku.

Apa aku langsung aja ke rumahnya? Jangan-jangan dia masih marah. Kita sudah. Sampean ya.
Sampean ah. Mau ditangkap sampean?

Saya akan berusaha untuk tidak memikirkan. Tapi ini tidak mudah bagi saya, dok. Itu pasti deh. Semua orang yang mengalami pasti trauma, bahkan bisa fobia sama pisau.
Serahkan semua.
Fatima kok ada di rumah sakit? Kenapa, Non? Oh, ini Kang. Fatima kebaret. Kang, Akang ke mana aja?
Udah lama kerja di sini? Lumayan lah, Non. Rusdi, tolong bersihin muntahan.
Kerja lagi. Nanti obrolannya disambung lagi aja ya. Iya, Kang.